Asian Development Bank memberikan pinjaman sebesar 500 juta dolar Amerika Serikat atau setara 7,5 triliun rupiah untuk Indonesia.
Pinjaman ini diberikan untuk mendorong inklusi keuangan melalui formasi akses layanan keuangan.
Bagi kelompok rentan, usaha mikro kecil dan menengah, perempuan, anak muda, dan penduduk pedesaan.
Dilansir cnnindonesia.com, spesialis sektor keuangan ADB untuk Asia Tenggara,
Purnima Jayawardana mengatakan.
Asian Development Bank akan melaksanakan subprogram kedua dari program promosi inklusi keuangan inovatif.
Untuk mendukung dan melengkapi upaya pemerintah mendorong inklusi keuangan di bawah visi Indonesia 2045.
Dalam hal ini, upaya untuk meningkatkan literasi keuangan dan literasi keuangan digital.
Juga akan diintensifkan guna mendorong inklusi keuangan yang responsif.
Tak hanya itu, upaya Indonesia untuk mencapai resiliensi iklim.
Dan bencana serta pemulihan ekonomi pasca COVID-19 juga akan didukung melalui subprogram ini.